Tadi kita sudah memberikan teaser kalau di tengah kesibukan para pekerja di ibu kota.
Ini kebutuhan akan kesehatan khususnya olahraga sudah menjadi bagian dari gaya hidup atau lifestyle.
Tidak hanya berfokus untuk menjaga kebugaran, kegiatan olahraga saat ini juga menjadi ajang untuk bersosialisasi.
Salah satunya komunitas lari yang rutin mengadakan latihan lari di kawasan Jakarta Selatan pada malam hari.
Berikut liputan selengkapnya.
Sibuk bekerja, macetnya ibu kota memang tidak dapat dihindari.
Tetapi kebutuhan akan kesehatan tentu tidak boleh diabaikan.
Nah, udah waktunya pulang kantor nih.
Tadi pagi saya sudah memulai hal dengan positif.
Bekerja dengan pikiran yang positif dan gak ada salahnya nih kalau saya juga mengakhiri hari dengan melakukan kegiatan yang positif juga.
Kepikiran olahraga sih, mungkin yang murah, mudah, kayak lari kali ya.
Untuk ikut berolahraga di kawasan Gor Sumantri, Jakarta Selatan.
Di sini saya tidak sendiri, saya akan berlari bersama komunitas lari yang anggotanya juga pekerja seperti saya.
Asyiknya tidak hanya berlari, di komunitas Indorunners ini kita juga bisa berkumpul bersama teman-teman.
Jadi, manfaat yang didapat pun banyak.
Hidup sehat sekaligus berkenalan dengan teman-teman baru.
Karena lari sama-sama itu ternyata lebih menyenangkan, itu pertama.
Kedua juga keuntungan kita berlari dan komunitas itu kita mengerti gimana caranya lari yang benar, banyak teknik berlari juga yang benar seperti apa.
Jadi lebih membangun satu networking, dapat fun-nya juga, tapi di sisi lain juga dapat health benefits-nya juga sih.
Sebelum olahraga, jangan lupa pemanasan dulu ya.
Oke, nggak apa-apa.
Nah, ini saya udah di lapangan, udah outfit olahraga ready, oke lah pokoknya udah bareng teman-teman komunitas juga nih.
Yuk, ikut lari.
Lari memang olahraga universal.
Mudah dilakukan dan tidak membutuhkan banyak perlengkapan.
Hal inilah yang menjadi pertimbangan para anggota komunitas Indorunners ini.
Kita juga buat program-program yang khusus.
Jadi itu satu template.
Yang diaplikasikan di seluruh Indonesia.
Jadi memang ada hari-hari ketemu, ada hari-hari yang bisa sendiri.
Tapi memang kebersamaannya itu yang memang seru sekali.
Kalau misalnya malam ya bisa di Kamis malam atau Rabu malam atau Jumat malam.
Kita kalau di Jakarta karena volunteernya lebih banyak, jadi kita bisa membuat lebih banyak variasi kegiatan.
Jadi nggak hanya cuman lari bareng aja, tapi ada program pelatihan, ada program untuk menaikkan strength-nya mereka.
Kayak semacam apa ya, strength training.
Tidak ada syarat khusus untuk bergabung di komunitas lari ini.
Asal tidak malas untuk bergerak.
Bagi pemula maupun sudah berpengalaman dapat berlatih bersama. Hemas Litikta, Himawan Amri,